Perayaan malam tahun baru tak lengkap rasanya tanpa menyantap kuliner bersama keluarga.
Jika belum memiliki referensi kuliner apa yang pas disantap saat tahun baru,
Anda mungkin bisa memilih chicken cordon bleu.
Selain gurih, kuliner ini dijamin membuat ketagihan penikmatnya.
Berikut liputannya untuk Anda. Chicken Cordon Bleu. Ya, ini dia.
Isi ham, daging ayam filet, dan keju membuat rasa kuliner ini begitu lezat dan menggugah selera. Chicken Cordon Bleu pas disantap bersama keluarga karena menjadi sajian snack yang mengenyangkan.
Kuliner ini memiliki sensasi rasa yang gurih berpadu dengan sedapnya ham.
Serta ayam filet yang empuk yang membuat penikmatnya ketagihan.
Rasanya yummy deh.
Ada smoke hamnya, ada cheese, chicken, dibalut tepung yang renyah.
Kita nyobain chicken cordon bleu-nya.
Enak sih, 9/10 lah.
Enak, enak. Bisa buat sharing juga kalau datangnya rame-rame.
Untuk membuat kuliner chicken cordon bleu cukup mudah.
Pertama, siapkan bahan utama seperti daging ayam filet, ham, telur ayam mentah.
Serta tepung roti dan keju untuk isian dari chicken cordon bleu ini.
Selanjutnya masukkan daging ayam filet ke dalam kocokan telur.
Kemudian gulung bersama dua potong ham.
Setelah digulung, masukkan ham dan daging ayam ke dalam tepung terigu.
Setelah merata, kemudian celupkan ke dalam tepung roti dan ratakan hingga tepung roti membalut seluruh ham dan ayam filet.
Goreng chicken cordon bleu hingga matang dan berubah warna menjadi kecoklatan.
Setelah itu, iris menjadi beberapa bagian, kemudian hiasi dengan garnis dan potongan kentang.
Chicken cordon bleu pun siap disajikan.
Penyajiannya simpel sih, Pak.
Kita ayam, ham, terus tepung sama tepung pane.
Enak, enak rasanya, penyajiannya juga gampang.
Mudah bukan membuatnya?
Nah, jika Anda bingung kuliner apa yang pas untuk disajikan di malam tahun baru, Anda bisa mencoba chicken cordon bleu.
Wahyu Pratama, Surabaya.